Jadi ini Tesla.
Mobil ini bisa berakselerasi.
Hanya dengan 2,2 detik aja.
Layar besar di sini untuk mengontrol.
Kita bisa memantau.
GPS, kemudian konsumsi baterai.
Kemudian kita bisa atur suspensi juga.
Jadi memang kelebihan mobil ini.
Tidak bersuara ya.
Tidak ada suaranya, sunyi senyap.
Di dalam sini, jadi.
Tidak seperti mobil-mobil pada umumnya.
Dibanderol 4,4 miliar rupiah,
Mobil ini bisa berjalan sejauh 500 km.
Dalam satu kali pengisian baterai.
Dengan kapasitas baterai
Mobil ini diklaim sebagai mobil dengan
Akselerasi tercepat di dunia.
Untuk mobil produksi massal.
Ini adalah mobil tercepat di dunia.
Sebelum ada Ludicrous Plus Mode.
Itu kecepatannya 0 ke 100 2,5 detik.
Sekarang ini mobil sudah diinstal.
Namanya akan keluar fiturnya. Nah.
Sebenarnya sedikit lucu ya.
Dia nanya, apakah kita mau
Atau kita mau pulang ke mamanya.
Saya pegang dulu ya, Mas ya. Iya.
0 ke 100 hanya dalam
Nah, kita udah jalan begini pun.
Misalnya kita mau kencengin lagi masih bisa.
Menariknya, Tesla tipe S juga mendekati
Teknologi otonom yang mampu berjalan.
Sendiri dari poin A ke poin B.
dengan bantuan sensor udara yang berada di bawahnya
Untuk mengenal lingkungan sekitar.
Untuk autopilotnya agar bisa berfungsi.
Di Jakarta, di Indonesia ini.
Apa yang harus dilakukan dengan mobil Tesla ini?
Nah, kita pertama.
Ketika mobil ini sampai, kita harus calibrate.
Dia ada sekitar 16 sensor.
Dan beberapa kamera yang selalu.
Menyensor semua jalanan.
Nah, itu kita harus calibrate dengan kecepatan 50.
Km per jam selama 5 jam.